Musikus sekaligus politikus Ahmad Dhani divonis hukuman 1,5 tahun penjara.
Dhani dinyatakan bersalah melakukan ujaran kebencian lewat cuitan di akun Twitternya.
Dilansir dari detik.com, vonis baru saja dibacakan Ketua Majelis Hakim Pramoho di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dhani dinyatakan terbukti melakukan ujaran kebencian melalui 3 cuitan di akun Twitternya.
Vonis ini lebih ringan daripada tuntutan jaksa 2 tahun penjara.
Dalam putusan tersebut, Dhani dikatakan terbukti melakukan tindak pidana yang diatur dalam pasal 45A ayat 2 Undang-Undang Nomor 19.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dito, bagaimana tanggapan Ahmad Dhani atas vonis 1,5 tahun penjara ini?
Ya, halo, selamat sore. Memang terkait vonis yang diterima oleh Dhani Ahmad Prasetyo atau alias yang biasa dikenal secara luas dengan nama panggilan Ahmad Dhani sendiri.
Dia mengatakan kecewa dengan keputusan majelis hakim yang tadi barusan diputuskan kepada dirinya.
Karena memang dia mengatakan berkali-kali selama proses persidangan dia tidak punya rasa kebencian terhadap etnis tertentu atau golongan tertentu ketika dia melakukan.
Memerintahkan admin dari akun Twitternya, yaitu seseorang bernama Bimo, untuk menuliskan kata-katanya tersebut itu.
Sehingga dia merasa sangat kecewa. Oleh karena itu.
Dia juga mengatakan, menegaskan dia juga bisa dibuktikan track record dia tidak ada memiliki rasa kebencian terhadap golongan atau etnis mana pun yang ada di Indonesia ini.
Dan terkait dari hasil keputusan yang dijatuhkan oleh majelis hakim tersebut, maka pihak Ahmad Dhani mengatakan mereka akan langsung mengajukan banding.
Bahkan tadi Ahmad Dhani ketika meninggalkan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, memang tadi dia tidak langsung ditahan oleh kejaksaan.
Tapi dia mengatakan bahwa dia akan pergi bersama kuasa hukumnya.
Untuk menuju kejaksaan untuk mengurus berkas berkas atau surat surat yang diperlukan untuk mengajukan banding di tingkat pengadilan tinggi.
Adapun tadi di dalam ruang sidang pun majelis hakim tadi mengatakan ada beberapa hal yang memberatkan terdakwa.
Di antaranya adalah perbuatan terdakwa dapat menyebabkan keresahan di dalam masyarakat.
Kemudian perbuatan terdakwa berpotensi memecah belah antar golongan.
Terus kemudian yang meringankan adalah belum pernah dihukum, berlaku sopan selama persidangan dan bersiap kooperatif selama mengikuti persidangan.
Kembali lagi ke soal vonis yang tadi, memang tim kuasa hukum dari Ahmad Dhani atau Dhani Ahmad Prasetyo sendiri mengatakan bahwa memang ini merupakan hukuman balas dendam.
Dia mengatakan bahwa hukuman yang diterima hampir sama kurang lebih yang hukuman yang diterima oleh Ahok atau orang yang disebut dalam cuitan Twitter itu sendiri.
Sehingga dia merasa bahwa hal ini sangat tidak adil justru karena dia mengatakan bahwa apa yang dia katakan hanya merupakan sebuah fakta.
Sedangkan dia juga tidak ada maksud untuk melakukan ujaran kebencian.
Tapi memang Ahmad Dhani.
Sendiri mengatakan bahwa dia akan berjuang bahkan sampai ke tingkat ke kasasi atau ke Mahkamah Agung untuk dapat memperoleh keadilan.
Iya, Dito, ada informasi yang mengatakan bahwa saat ini Ahmad Dhani setelah vonis dibacakan selanjutnya akan ditahan.
Bagaimana kebenaran informasi tersebut?
Ya, tadi memang setelah kita melakukan doorstop atau wawancara dengan Ahmad Dhani di luar area dari persidangan, ruang sidang itu sendiri.
Tadi tidak terlihat Ahmad Dhani dibawa oleh pihak kejaksaan atau pihak kepolisian.
Memang tadi dia digiring oleh tim pengacara dan sejumlah pengawalnya untuk menuju keluar dari ruang sidang.
Terus kemudian keluar dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sendiri untuk menuju yang dia mengatakan akan menuju ke Kejaksaan.
Tapi memang tadi seperti informasi dari jaksa bahwa memang Ahmad Dhani sendiri akan dieksekusi atau akan ditahan.
Tapi memang kami belum dapat memastikan kapan ia akan dibekam dalam penjara.
Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.